Gaya hidup sehat semakin digemari oleh masyarakat di perkotaan.
Kebutuhan akan makanan sehat menjadi peluang membuka gerai makanan sehat di ibu kota dengan inovasi menu yang unik.
Pola hidup sehat dengan mengkonsumsi healthy food kini sedang menjadi tren di kalangan masyarakat urban.
Dan dengan bantuan media sosial, ini membuat suatu produk menjadi lebih mudah dikenal oleh banyak orang.
Dan kemudian peluang inilah yang diambil oleh seorang pemuda yang baru memulai bisnis ini 7 bulan lalu, namun sudah membuka 3 gerai di kawasan pusat kota Jakarta.
Berrywell adalah sebuah gerai yang menjual makanan sehat atau healthy bar pertama di Jakarta.
Yang menyuguhkan aneka smoothies dengan beragam topping alami dan dikemas dengan sangat menarik.
Adalah Kevin Pujiadi, pemuda yang terjun ke bisnis makanan sehat karena melihat peluang besar pada bisnis makanan sehat belum dimanfaatkan dengan baik di Indonesia.
If I was to ask you to name me five bars, easy. Iya kan? But if I
Was to ask you to name me five healthy food places.
I feel the healthy industry di Indonesia around 2 tahun lagging tren-tren di overseas.
Dengan modal awal sekitar 2 miliar rupiah, Berrywell membuka gerai pertamanya di kawasan SCBD, Jakarta Selatan.
Bahan baku semua berasal dari dalam negeri, kecuali buah acai yang diimpor langsung dari Brazil.
Itu ingredient satu-satunya kita yang kita impor karena memang kebetulan tidak ada di sini.
Buah dengan antioksidan yang paling tinggi dan itu di-consider a superfood.
Menu utamanya adalah smoothies dengan dua ukuran.
Satu porsi mangkuk kecil dijual Rp45.000 dan mangkuk reguler seharga Rp60.000.
Selain smoothies, ada beberapa menu lainnya yang semuanya menggunakan pemanis alami.
Jadi base-nya kita itu selalu pisang, karena pisang yang kasih teksturnya seperti itu, lalu sisanya ya tergantung.

Dalam sehari, Berrywell bisa menjual sekitar 200 mangkuk.
Kebanyakan pembeli adalah mereka yang memang sudah mengetahuinya dari media sosial.
Sebenarnya kalau tahu Berrywell itu pertama dari medsos.
Cuman saya sama teman saya kita lagi berlibur ke Jakarta.
Jadi terus sekarang kita nyobain Solebox, terus direkomendasiin kemari, ya udah cobain aja gitu.
Enak sih makanannya juga enak ya, refreshing.
Terus kayak saya suka karena dia tuh nulis ada berapa kalori gitu loh.
Jadi kayak kalau kita pengen jaga badan itu juga sangat membantu.
Terus bahan kayak ingredientnya juga sehat.
Gitu. Kalau dari segi harganya sendiri gimana?
Harganya sih agak mahal, cuman ya kita ngerti kenapa harganya mahal.
Karena kan emang ingredientnya premium, acai berry-nya kan harus diimport dan sebagainya macam.
So walaupun harganya mahal itu lumayan ada justifikasinya kenapa harganya mahal gitu.
Yeah, I came here for the first time today after Seoul Boxing.
It was due to my friend Tiara.
She said that if you wanted to eat something after class,
ini tempat yogurt yang bagus

Took me here. The item I got today was the SIPB smoothie.
It's very yummy.
The price is about 40,000 rupiah.
It's very convenient and very price savvy for anybody who wants a good smoothie.
Media sosial, khususnya Instagram, memang berperan sangat besar bagi perkembangan Berrywell dan bisnis kuliner lain yang tengah berkembang.
Ya, karena melalui visual yang baik akan membuat konsumen berani mencoba suatu produk baru.
Untuk itulah, tim Berrywell memiliki tim grafis sendiri yang bertanggung jawab menghasilkan foto yang selalu menggugah selera dan pastinya instagramable.
Kini Berrywell memiliki sekitar 100 karyawan.
Mereka terbagi di kantor operasional, dapur, dan pegawai toko.
Ke depannya Berrywell akan terus mengembangkan produk.
Namun tetap sebagai spesialis makanan sehat.
Ratu Nabila, Jakarta.